Tinggal di Indonesia yang kaya hasil lautnya tentu menjadikan kita menyukai menu seafood.
Meski kebanyakan tempat makan seafood buka pada malam hari.
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama akan mengajak Anda jalan-jalan keliling Jakarta.
Untuk mencicipi aneka olahan laut yang bisa dinikmati sebagai menu makan siang.
Tinggal di Indonesia yang merupakan negara kepulauan, sudah pasti tentu negeri kita ini kaya dengan hasil ikan lautnya.
Ada berbagai macam jenis ikan dan juga beberapa hewan lainnya yang mungkin juga bisa dikonsumsi.
Terutama bagi Anda yang mencintai masakan dengan hasil olahan ikan laut.
Atau yang biasa disebut dengan seafood.
Kali ini saya sudah berada di Pasar Muara Angke, Jakarta Utara untuk mencari dan juga membeli.
Sejumlah hasil olahan laut yang sudah ditangkap oleh para nelayan.
Untuk kemudian kita sajikan sebagai menu makan siang kali ini.
Jika Anda tinggal di kawasan ibu kota, sudah pasti tahu dengan pasar ikan Muara Angke di Jakarta Utara.
Di sini, segala jenis hasil tangkapan laut para nelayan dari perairan utara Jawa dibawa dan diperjualbelikan.
Saya pun tertarik untuk membeli beberapa jenis tangkapan laut.
Masih seger cuminya.
Ikan laut dan udang segar.
Masing-masing sebanyak 1 kg.
Biasanya kita makan kepiting di restoran dengan harga yang cukup mahal.
Di pasar ini saya cukup membayar Rp90.000 untuk mendapatkan 3 ekor kepiting dengan berat total 1 kg.
Satu hal yang harus diperhatikan.
Pembeli harus jeli melihat kondisi kesegaran tangkapan laut yang akan dibeli.
Saya akan cari kedai makan yang ada di Pujasera Muara Angke ini untuk mengolah hasil tangkapan laut tadi menjadi hidangan seafood sebagai menu makan siang.
Nah, semua menu-menu olahan laut yang tadi saya udah beli di pasar ikan Muara Angke sudah diolah menjadi menu makan siang yang banyak sekali.
Yang saya pegang ini ada udang asam manis, lalu ada dua jenis ikan bakar, ikan kue dan juga ikan bawal.
Lalu cumi tepung, dan yang terakhir nih, pamungkasnya nih, kepiting lada hitam.
Aromanya menggugah selera dan bikin saya nggak sabar buat menikmati semua.
Tapi di sini memang kekurangannya adalah banyak asap.
Tapi nggak apa-apa, itu bisa jadi sensasi tersendiri untuk menikmati menu makanan ini.
Ada sambal terasinya juga, saya makan dulu ya.
Penyajian menu seafood di sini cukup sederhana.
Dengan tambahan aneka.
Sambal seperti sambal terasi, sambal kecap, dan sambal mangga.
Cocok untuk dimakan siang hari.
Pujasera ini buka sejak pagi hingga pukul 1 malam.
Porsi makanan di sini cocok bagi konsumen yang membawa teman atau keluarga.
Di sini kan lebih, satu kan kita usaha sini kan lebih dekat.
Satu, bayaran lebih murah.
Lebih murah ya Pak ya? Iya.
Ikannya lebih segar.
Setelah mencoba makan di Pujasera,
Saya akan menuju salah satu restoran.
Di kawasan Pluit yang menyajikan seafood.
Restoran yang saya datangi ini menyajikan aneka hidangan laut.
Yang diolah dengan bumbu masak khas Makassar, Sulawesi Selatan.
Saya memilih untuk mencicipi ikan kudu-kudu goreng tepung.
Bumbu parape khas Makassar.
Ikan ini dihargai Rp18.000 per onsnya.
Selain bentuknya yang unik seperti kotak.
Cara memasak ikan kudu-kudu ini membutuhkan.
Jika tidak tepat, maka rasa ikan akan menjadi tidak sedap.
Dan cenderung pahit.
Menu lainnya yang saya coba adalah kerang kepa tauco.
Kerang ini dimasak dengan cara direbus.
Kemudian disiram bumbu tauco.
Makanan yang disajikan juga memiliki tampilan.
Dan juga warna yang cantik.
Sehingga membuat saya tambah berselera untuk menyantapnya.
Ini adalah ikan kudu-kudu atau biasa dikenal dengan nama boxfish.
Ini memang agak sedikit unik ikannya ya.
Jadi cangkangnya memang tidak ada dagingnya lagi.
Dan digoreng sebagai hiasan.
Tapi ini ikannya langsung fillet, tidak ada duri.
Jadi ini sangat mudah untuk dikonsumsi.
Dan bumbu parapenya ini adalah terdiri dari bawang merah yang dihaluskan.
Sehingga menciptakan sensasi yang memang berbeda.
Ini pertama kalinya saya coba dan punya aroma yang sangat nikmat sekali.
Ikan kudu-kudu cukup sulit ditemukan di perairan Laut Jawa.
Pengelola restoran harus memesan khusus ikan ini.
Dari perairan Sulawesi Selatan dalam kondisi segar.
Selain digoreng, ikan kudu-kudu juga cocok disajikan dengan cara dibakar.
Sebagai penyegar, saya memilih es pisang ijo khas Makassar.
Dia bahan-bahannya seger.
Kalau saya sih biasa favoritnya kepiting lada hitam.
Setelah mencicipi seafood di Pujasera dan restoran khas Makassar,
Saya akan ajak Anda mencicipi bagaimana rasanya seafood kaki lima.
Mumpung masih berburu menu seafood, kebetulan saya menemukan nih.
Salah satu warung tenda ataupun ya bisa dikatakan ini seafood kaki lima.
Yang juga ada bermacam-macam nih menunya.
Ada kerang hijau, kerang darah, kerang bulu, dan harganya juga terlihat cukup bersahabat.
Gimana kalau kita langsung coba aja ngerasain gimana rasa dari seafood kaki lima ini.
Halo Mas, ada apa aja nih Mas?
Ada beberapa jenis seafood yang dijajakan di sini.
Seperti kerang hijau, kerang darah, dan juga kepiting.
Harga yang ditawarkan mulai dari Rp10.000 hingga Rp20.000 per porsi.
Ada juga aneka saus pilihan seperti saus padang, saus asam manis, dan saus pedas manis.
Untuk urusan tempat, memang ala kadarnya.
Tanpa meja, tapi Anda bisa membeli makanan untuk kemudian dibawa ke kantor atau rumah.
Wah, ini dia nih pesanan saya satu lagi, kerang darah pedas manis akhirnya sudah jadi.
Makan seafood memang bermanfaat untuk tubuh Anda karena memiliki banyak kandungan protein.
Tapi hati-hati, jangan terlalu banyak karena bisa meningkatkan kadar kolesterol Anda.
Albi Pratama, Jakarta.